Diego Yanuar dan Marlis Venema akhirnya mewujudkan mimpi mereka untuk bersepeda dari Belanda hingga Indonesia.
Perjalanan sejauh 15.000 km ini melalui 23 negara dalam satu tahun.
Dikutip dari Instagram Everything in Between Journal, Diego dan Marlies memulai perjalanannya pada 2 April 2018 dari Nijmegen.
Ini bukanlah perjalanan biasa.
Setiap kilometer yang ditempuh mereka ubah menjadi euro untuk nantinya disumbangkan ke tiga organisasi, yaitu Lestari Sayang Anak, Jakarta Animal Aid Network, dan Kebun Kumara.
Cerita di setiap negara yang disinggahi mereka tuangkan di website dan Instagram bertajuk Everything in Between.
Banyak hal menarik yang dibagikan.
Mulai dari dijamu makan oleh sebuah keluarga di Iran.
Bersepeda di tengah pegunungan bersalju.
Melihat panda di
Hingga ikut dalam kemeriahan Thaipusam di Kuala Lumpur, Malaysia.
Tak hanya pengalaman, keduanya juga berbagi tips perjalanan.
Diego dan Marlis telah tiba di Jakarta beberapa hari lalu.
Donasi yang dikumpulkan pun sudah lebih dari 15.000 euro.
Ya, dan akhirnya telah hadir bersama kita di studio ada Diego Yanuar dan juga Marlis Venema.
Selamat pagi Diego dan juga Marli.
Do you still have any pain relief?
No, actually we're okay now. Oke.
Udah oke ya. Padahal baru hari Sabtu pulang.
Ya udah 4 hari, 3 hari mungkin ya, 3 hari yang lalu.
Ya ampun, itu ya. Aku mau cek dulu ini kalau misalnya naik pesawat dari Amsterdam ke Jakarta.

lebih cepat ya

Lebih cepat ya?
Ini lebih cepat naik pesawat ya, tapi ya duduk 20.

Tapi kan gak ada ceritanya kalau naik pesawat, pasti ada ceritanya kalau naik sepeda.
Oh iya. Jadi gimana sih itu Diego bisa dijelasin nggak kenapa sih harus naik sepeda?
Terus dari Amsterdam ke Jakarta.
Kayaknya awalnya tuh gara-gara kami beberapa kali naik pesawat dari Jakarta ke Amsterdam.
Dan kayak di pesawat tuh ngelihat ada banyak banget hal yang kita lewatin kalau naik pesawat. Terus
Suatu hari Marlies nelpon dari Belanda, dia bilang, kenapa kita nggak sepeda?
Hanya dari Belanda ke Jakarta.
Oh iya, itu di tahun kapan?
Tuh kira-kira? 3 tahun yang lalu mungkin ya. 3 years.

Oke, 3 tahun. Just a joke.

I opened Google Maps and I was just checking like which

And we were looking if it was possible, and then we thought like,
Dan kami berdua suka petualangan, so kenapa enggak gitu. Oke. And how
Was the preparation during this journey?
Well, we had to work a lot, of course, to save all the money to pay for a year because we didn't.
Have any income. And yeah, I think all the preparation.
For Gears, which was mostly on the
Diego's part, but also vaccination.
I was the only one to get vaccinations because Diego didn't want.
To. I took a survival course, how to make fire, what to do if all your stuff.

It in the end, but yeah, all that kind of things. It gives you Yeah.
Jadi banyak persiapannya ya, buat mental sama fisik.
Jadi itu dia yang dikatakan sama Marlis tadi, masalah uang juga udah pasti lah ya untuk itu semua.
Plus juga tadi stamina, kesehatan. Stamina, kesehatan, harus Pakai vaksinasi juga kan tadi.
Marlis pakai vaksinasi, terus masalah sepedanya juga.
Plus juga kalau Made sendiri pakai survival camp ya.
Jadi ikut camp bagaimana membuat api, bikin tenda.
Tapi ternyata itu menguntungkan nggak selama di perjalanan?
Menguntungkan sih kayaknya.
Kayak Marlies jadi nggak takut lagi gitu.
Walaupun nggak begitu digunain, cuman kayak mentalnya jadi.
Jadi makin kuat gitu ya.
Tapi jadi pertanyaan gini, ini kan donasi ya jadinya pada akhirnya.
Kenapa sih milihnya sepeda? Itu kan kalau jog kan oke deh kita naik sepeda aja deh ya.
Dari Amsterdam ke Jakarta, tapi kenapa jadi akhirnya donasi dan milihnya oke kita lakukan.
Kenapa milih sepeda? Karena menurut saya sepeda kecepatannya pas untuk jalan-jalan.
Dan nggak terlalu cepat, nggak terlalu lambat gitu.
Dan sepeda pun kami berdua suka.
Jadi suka ya tiap hari olahraga, lari atau sepeda.
Dan kalau sepedaan tiap hari kayaknya bagus buat kesehatan.
Nah, selama perjalanan 11 bulan ya.
Dari Amsterdam ke Jakarta melewati beberapa negara, mungkin pasti dong ada pengalaman menakutkan.
Menyenangkan, menyedihkan dan sebagainya.
Mungkin bisa di-sharing nggak tuh?
Negara mana kan 23 negara nih. Negara mana yang
Jadi kesimpulannya emang daerah-daerah yang terpencil itu ya jadi tempat yang paling mengesankan ya.
Karena nggak pernah dibaca atau nggak pernah kelihatan di televisi atau di.
Oh ya, apa yang ditemukan sih Diego di sana?
Yang bikin seru apa?
Kalau saya pribadi saya suka negara Iran.
Karena yang saya lihat di media kebanyakan Iran negara konflik atau orangnya nggak ramah atau segala macam.
Dan ternyata pas sampai sana kayak totally different.
Jadi orangnya sangat ramah dan negaranya juga banyak apa ya, budayanya itu sangat kental sekali.
Jadi hampir setiap orang mereka punya sisi artnya masing-masing.
Mereka bisa nyanyi, mereka bisa melukis atau mahat patung segala macam.
Jadi kayak apa ya, pengalaman saya dan mereka kayak ya mengesankan lah.
Ya, tapi yang jadi poin utama kan ini donasi ya.
Kenapa didonasikan untuk tiga?
Tiga Foundation itu ya. Kenapa didonasikan?
Tiga foundation itu untuk manusia, hewan, dan tumbuhan.
Karena kami pikir kami punya mimpi untuk bumi yang kehidupan yang lebih harmonis di antara tiga makhluk di bumi.
Ya, manusia, hewan, dan tumbuhan.
Dan kami nggak milih salah satu karena kehidupan yang harmonis itu yang menurut saya yang sempurna, yang tiga-tiganya jalan lurus.
Yeah, you are not Indonesian.
But why you are willing to do this for Indonesia?
To do gathering the donation?
Well, I lived in Indonesia for quite long, and of course, I got to know Diego in Indonesia.
So I love the country a lot, and I think we just love to do something.
For here, and we just decided to go from the Netherlands to Indonesia.
Maybe if we did it the other way around, we would.
Have done the donations the other way around, like.
Bringing the money over there, but this was just the way we decided.
To do it, and we know these three organizations in person.
So that's why we just love to help them. It's not necessary.
Because they are based in Indonesia.
It's just because we know the people, we know their really good work.
So that's why we wanted to help them. Oke.
Dan rencana selanjutnya apa setelah menggalang semua donasi sebanyak 15.000 euro, itu kan bukan angka yang kecil ya.
Langkah ke depannya apa setelah itu nanti diserahkan atau didonasikan?
Kami berdua mau buat eksibisi kecil-kecilan gitu.
Mau nampilin foto dan video dan maybe sharing cerita ke orang-orang gitu.
Karena banyak orang yang pengen ketemu dan pengen dengar ceritanya langsung.
Jadi mungkin bisa ada event kecil yang buat yang pengen denger segala.
Buat bikin motivasi orang banyak juga lah ya.
Karena ya datang ke sini juga kita jadi makin termotivasi lah ya.
Langkah kecil apa sih yang udah kita lakukan gitu kan.
dan kalau untuk donasinya masih berjalan gak sampai sekarang
Masih berjalan sampai 21 hari.
Kita bisa akses di mana?
Thank you. Terima kasih banyak, Diego.
Jadi mudah-mudahan semuanya sukses, eksibisinya lancar.
Yang penting adalah donasinya ya.
Ini untuk bumi kita loh, itu keren.
Iya, dan sesaat lagi kami akan mengajak Anda dengan sejumlah informasi-informasi menarik lainnya.
Tetap bersama kami di Good Morning.